Taman Mini Indonesia Indah atau TMII kembali dibuka untuk masyarakat umum pada Minggu 20 November 2022.
Setelah dilakukan revitalisasi sejak Januari 2020.
Namun, pembukaan ini dilakukan secara terbatas hingga akhir tahun 2020.
Pengelola TMII membatasi kuota pengunjung harian sebanyak 5.000 orang.
Untuk wahana sehingga masyarakat bisa dengan leluasa menikmati suasana dan juga yang ada saat ini ya sudah menggunakan digitalisasi sehingga masyarakat bisa membeli secara online.
Memudahkan pada saat masuk supaya lancar semuanya.
Para pengunjung yang hadir ke TMII pada hari pembukaan ini didominasi oleh masyarakat yang berkunjung bersama keluarga.
Beberapa pengunjung mengatakan wajah TMII saat ini memiliki desain yang lebih baik dan terasa lebih luas.
Mau naik kereta gantung, Mas.
Dari depan sih lumayan seru ya, bagus gitu, desainnya juga arsiteknya lebih oke.
Barang keluarga besar kebetulan, kelihatan sekali perbedaannya dari yang sebelumnya.
Kalau dulu kan banyak tembok-tembok bersekat-sekat seperti tersendiri-sendiri.
Sekarang seperti luas aja pemandangannya tuh sangat bagus sekali.
Dalam pembukaan TMII secara terbatas kali ini masih ada beberapa wahana yang belum dibuka.
Seperti Teater Keong Mas.
Saya pun beralih untuk mengunjungi wahana ikonik di TMII, yaitu kereta gantung.
Untuk menaiki kereta gantung ini diperlukan biaya sebesar Rp50.000 per orang dalam satu kali perjalanan.
Nah, saya sekarang lagi naik kereta gantung, salah satu wahana yang paling banyak dikunjungi oleh masyarakat yang berkunjung ke Taman Mini Indonesia Indah.
Durasinya 20 menit dalam satu kali perjalanan.
Dan dari sini kalian dapat melihat miniatur.
Miniatur Indonesia yang dibuat dari pulau-pulau kecil.
Untuk jam operasional TMII saat ini dibuka pada jam 8 pagi hingga 4 sore.
Untuk pemesanan tiket dilakukan secara online dengan membayar biaya sebesar Rp25.000 per orang.
Serta Rp25.000 untuk mobil dan Rp15.000 untuk sepeda motor.